Untuk Kanjuruhan sampai saat ini tim penyidik terus bekerja.
Tentunya beberapa isu yang terkait dengan gas air mata juga sedang kita dalami.
Ada isu bahwa kadaluarsa, semuanya kita dalami.
Sehingga ini nanti menjadi bagian yang kita jelaskan dengan melibatkan para ahli ya.
Ahli kimia, ahli toksiologi, ahli yang membidangi kedokteran, pernapasan, mata.
Menjadi satu rangkaian jawaban yang memang menjadi hal-hal yang harus nanti kita temukan.
Dan kita sampaikan ke publik dalam rangka pemenuhan pasal sangkaan yang saat ini sedang dilakukan pendalaman-pendalaman lebih lanjut oleh penyidik.